Mantan Menteri Komunikasi dan Informasi Johnny Plate didakwa menerima uang dan fasilitas perjalanan dinas luar negeri dari pihak swasta.
Yang terlibat dalam proyek penyediaan Base Transceiver Station atau BTS 4G Kominfo.
Dalam sidang kasus dugaan korupsi pembangunan BTS tersebut, Plate menyatakan tidak mengetahui asal biaya perjalanan dinasnya.
Sidang kasus dugaan korupsi pembangunan BTS 4G Kominfo yang digelar Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat pada Selasa 22 Agustus 2020.
Menghadirkan Kepala Divisi Pembendaharaan dan Investasi Bakti Kominfo, Puji Lestari.
Puji Lestari sempat memaparkan bahwa sejumlah biaya perjalanan Plate ke luar negeri menggunakan anggaran dari Bakti Kominfo.
Pada akhir sidang, Plate menyatakan tidak mengetahui asal biaya perjalanan dinasnya selama.
Menjabat sebagai menteri selain dari Kesekjenan Kominfo.
Hal serupa juga disampaikan oleh kuasa hukum Plate, Dion Pongkor.
Anggaran perjalanan dinas sudah tadi ditegaskan bahwa menteri itu kalau berangkat ke luar negeri itu mewakili negara.
Mesti lapor presiden dan ada anggaran.
Yang khusus buat perjalanan dinas oleh menteri di Kesekjenan Kominfo.
Sehingga tadi Pak Menteri sampaikan kan, saya tidak mengetahui kalau soal itu, gitu ya.
Kalau soal perjalanan dinas itu intinya anggarannya ada di Kesekjenan Kominfo gitu.
Tapi ini bisa dipertegas tidak menggunakan anggaran dari Bakti ya?
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Menteri kan, sudah dipertegas bahwa perjalanan dinas Pak Menteri Luar Negeri itu mewakili negara.
Mesti lapor ke presiden dan anggarannya dari APBN.
Ada di Kesekjenan Kominfo, bukan di Bakti.